Ini di mana ini? Eh, eh, eh, hah? Eh, eh. Eh.
Di dalam peti ya ini.
Ke mana aja sih? Dari tadi.
Kami cariin tahu. Bella, tadi ayah udah kirim pesan lewat handphone.
Ke si Bu Ranti. Bilang kalau ayah itu mau nengokin keluarga.
Aduh, dibawa sama suster.
Ngesot ieu kumaha?
Ali, aku juga mau temenin kamu.
Sudah, kita bagi dua regu.
Biar cepet ketemu.
Rafa, Adam, kalian sama ayah ya.
Ayo pokoknya harus ikut.
Ini teh Pak RT ikut?
Iyalah, emangnya ayah mau di sini sendirian?
Aduh, kenapa sih urusan sama Bapak gini?
Mangga tuh Pak Dokter, para warga.
Anu pasien mangga.
Saya teh harus berani.
Saya selalu berani.
Sama hantu gak pernah takut.
Heh, kamu macem-macem ya.
Belum pernah kena tendangan.
Suaranya dari sini, Pak.
Pintunya kekunci nih, Pak.
Saya di sini, Pak.
Sok teh lucu berarti mah.
Suster ngesot.
Nepangan suku aing. Oh.
Pak, dobrak aja, Pak.
Jeger gitu buka.
Waduh. Tante hilang. Mami. Waduh, kita terlambat.
Aku yakin tadi pasti ada suster ngesot ke sini.
Bu Ranti dibawa sama suster ngesot.
Aduh, segede gitu bisa oke diculik.
Mami diculik sama hantu suster.
Gimana ini coba?
Giliran ada yang hilang aja.
Bangsal 13 ditutup.
Kemarin kita demo minta ditutup dicuekin.
Kenapa harus ada korban dulu, Dok?
Baru permintaan kami didengar oleh pihak rumah sakit.
Pertanggungjawaban dari pihak rumah sakit seperti apa, dokter?
Ini rekan saya si Bu Ranti nu segede kieu awakna bisa dibawa pergi sama yang namanya suster ngesot.
Coba apa pertanggungjawabannya, betul tidak?
Ibu-ibu dan Pak RT, kami minta maaf.
Pihak rumah sakit tidak lepas tangan begitu saja.
Kami sudah minta bantuan keamanan di sini.
Dan semuanya sudah dikerahkan untuk mencari Ibu Ranti.
Rafa, tenang aja, pasti mami kamu ketemu kok.
Aku nggak boleh tinggal diam aja. Aku harus cari mami aku.
Iya, Rafa juga. Rafa mau cari mami aku. Aku ikut.
Rek kamarana ieu teh mau ke mana?
Kita mau cari Tante Ranti, Ayah.
Iya, mau cari mami aku.
Mau nih saya ikut.
Ketemu lagi deh sama Bapak Gigi yang kiki.
Ini di mana ini?
Dalam peti ini.
Ya ampun, gak kelihatan apa-apa.
Kamu tuh siapa sih?
Saya teh gak punya masalah ya sama kamu.
Kenapa kamu masukin saya di dalam peti?
Siapa yang denger?
Saya ada di dalam sini.
Aduh ya Allah.
Sakit ya Allah.
Pokoknya saya nggak boleh nyerah. Saya
Punya Rafa sama.

Kamu sabar ya. Mami kamu pasti bakal ketemu kok.
Ke mana-mana belum ketemu juga.
Aduh, Ali, aku ke kamar mandi dulu ya.